Pendaftaran pasangan bakal calon Bupati dan Wakil Bupati Purwakarta Rustandi Dikdik Sukardi pada Kamis dini hari diwarnai kericuhan.
Massa pendukung pasangan ini bentrok dengan polisi.
KPU Kabupaten Purwakarta menolak pendaftaran Rustandi Dikdik yang membawa SK dukungan Partai Hanura.
Karena pasangan bakal calon lainnya, Ane dan Aming, yang mendaftar lebih dahulu juga menggunakan SK dukungan Partai Hanura. Kericuhan terjadi ketika polisi mencoba membawa Ketua KPU Kabupaten Purwakarta dan staf KPU lainnya ke tempat yang lebih aman. Akibatnya pendukung pasangan bakal calon bupati dan wakil bupati Purwakarta, Rustandi Didik, sempat bentrok dengan polisi. Pendukung Rustandi Didik tidak puas dengan ditolak.
Pendaftaran pasangan ini oleh KPU Kabupaten Purwakarta.
Akibatnya, pendukung pasangan bakal calon bupati dan wakil bupati Purwakarta, Rustandi Didik, yang diusung Partai Gerindra dan Partai Hanura, sempat bentrok dengan polisi.
Anggota polisi yang merasa diserang balik melawan dan menangkap sejumlah orang yang dianggap sebagai provokator.
Pihak KPU beralasan bahwa berkas bakal pasangan calon ini tidak sesuai dengan PKPU pasal 56 nomor 3 tahun 2017 tentang Pilkada.
Yang menyatakan bahwa tidak boleh ada satu partai yang mengusung dua bakal pasangan calon sekaligus dalam pilkada.
Pada Rabu siang, pasangan bakal calon lainnya, Anne Ratna Mustika dan Aming, telah terlebih dahulu mendaftar dengan membawa surat keputusan dukungan dari Partai Hanura.
Sehingga terdapat dua surat keputusan dukungan dari Partai Hanura dengan tanggal penetapan yang berbeda.
Dian Firmansyah, Purwakarta.
Sementara itu, pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur Sudrajat Ahmad Syaikhu resmi mendaftar di KPU Provinsi Jawa Barat Rabu siang.
Keduanya mendaftar diiringi simpatisan dari tiga partai koalisi.
Di hari terakhir pendaftaran juga diikuti pasangan yang diusung oleh PDIP TB Hasanuddin dan Anton Charliyan.
Setelah melakukan deklarasi di Monumen Perjuangan Kota Bandung.
Pasangan calon Sudrajat Saiku tiba di KPU Provinsi Jawa Barat di Jalan Garut, Kota Bandung sekitar pukul 2 siang.
Turut mendampingi mereka, Presiden PKS Sohibul Iman.
Dan petinggi lainnya dari Dewan Pembina Daerah Provinsi Jawa Barat.
Setelah berkas dan persyaratan dinyatakan lengkap oleh KPU dan Bawaslu.
Pasangan Asik atau Sudrajat Saiku menyampaikan beberapa pernyataan dalam konferensi pers.
Termasuk adanya dukungan dari P3 pimpinan Jan Farid dan Partai Bulan Bintang.
Sementara itu bakal pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat dari PDIP.
TB Hasanuddin dan Anton Charliyan datang ke KPU Jawa Barat pada Rabu sore.
Keduanya tiba di kantor KPU Jawa Barat didampingi oleh beberapa perwakilan dari pengurus DPP PDIP seperti Andreas Pereira dan Maruarar Sirait.
Pasangan TB Hasanuddin dan Anton Charliyan adalah pasangan terakhir yang mendaftar ke KPU untuk mengikuti kontestasi pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Tim Liputan, Transmedia.
Memasuki perhelatan Pilkada serentak, Panwaslu Kabupaten Tasikmalaya menemukan dugaan pelanggaran.
Seorang anggota panitia pemilihan Kecamatan Tanjung Jaya menghadiri rangkaian acara.
Pendaftaran pasangan Cagup Cawagup Ridwan Kamil Uu Ruzhanul Ulum.
Memasuki kontestasi Pilkada serentak, Panitia Pengawas Pemilihan Umum Kabupaten Tasikmalaya menemukan adanya dugaan pelanggaran.
Dugaan pelanggaran terjadi pada saat proses pendaftaran pasangan calon gubernur Ridwan Kamil dan calon wakil gubernur UU Ruzhanul Ulum.
Yang dihadiri anggota Panitia Pemilihan Kecamatan atau PPK.
Anggota PPK Kecamatan Tanjung Jaya ini sempat diabadikan.
Berada di lapangan Sidolig bersama pasangan Ridwan Kamil UU Ruzhanul Ulum sebelum mendaftar ke KPU Jawa Barat Selasa lalu.
Selain melanggar kode etik sebagai penyelenggara pemilu,
Anggota PPK ini telah melanggar aturan Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu Nomor 2 Tahun 2017 Pasal 8 huruf L.
Dalam aturan itu, penyelenggara pemilu harus menghindari pertemuan yang dapat menimbulkan kesan publik adanya pemihakan dengan peserta pemilu.
Pelanggaran kode etik sebetulnya.
Karena apa? Kode etik.
Karena di salah satu foto ini ada orang atau salah satu anggota PPK Kecamatan Tanjungjaya. Gitu.
Dalam rangka apa ini kegiatan?
Ini adalah pada saat sebelum pendaftaran Cagub dan Cawagub.
Ini kan RKUU kan.
Ketua KPU Kabupaten Tasikmalaya, Dede Nurul Hidayat,
Mengaku belum menerima laporan terkait keterlibatan anggota PPK dalam rangkaian pendaftaran pasangan Ridwan Kamil UU Ruzhanul Ulum.
Namun berdasarkan foto yang beredar, pihaknya memastikan yang bersangkutan merupakan anggota PPK Tanjung Jaya.
Saya selaku Ketua KPU benar-benar terpukul ya.
Dan kecewa kalau memang itu kejadian tersebut ada ya.
Karena sampai detik ini.
Menurut yang kami
Rasakan di kantor KPU.
Belum ada laporan itu.
Kalaupun toh hari ini sudah ada di teman-teman media, saya ucapkan terima kasih.
Dan jelas bahwa penyelenggara dari mulai KPU, PPK, PPS, PPDP.
Sampai ke KPPS itu harus menjunjung tinggi terhadap netralitas.
Dia harus punya integritas.
Artinya tidak boleh dia itu ada keberpihakan kepada salah satu pasangan calon.
Sejauh ini KPU Kabupaten Tasikmalaya belum memanggil anggota PPK ini.
Dan menunggu laporan resmi dari Panwaslu Kabupaten Tasikmalaya.
KPU Kabupaten Tasikmalaya memastikan seluruh penyelenggara pemilu.
Mulai dari komisioner KPU, anggota PPK, PPS, dan PPDP.
Harus menjaga netralitas dalam proses pilkada serentak.
Deden Rahadian, Kabupaten Tasikmalaya.